Jalur menuju Soreang, Kabupaten Bandung tak lagi menjadi momok menakutkan bagi pengguna jalan.
Kemacetan berangsur terurai dan waktu tempuh lebih singkat semenjak ada tol Soreang Pasir Koja.
Keluarga Jainuddin tengah melakukan perjalanan menuju Soreang dari Garut menggunakan tol Soroja atau Soreang Pasir Koja.
Dulu ia biasanya melewati jalanan bukan tol yang kerap kali macet.
Dari Garut tadi pulang kampung ceritanya.
Terus tadi ke Soreang lewat jalur biasa atau jalur?
Lewat jalur tol yang baru Seroja itu lebih cepat sih, lebih cepat.
Jalan juga bagus, jadi waktu tempuh lebih singkat.
Karena Tapi sebelumnya pernah menggunakan jalan biasa?
Jalan biasa pernah juga, lama, panjang, jauh.
Jalan bebas hambatan yang baru diresmikan pada 2017 ini menjadi jalur alternatif untuk mempersingkat waktu tempuh menuju Soreang.
Koja hanya butuh waktu sekitar 10 menit untuk mencapai Soreang.
Kalau tadi keluar di Jainuddin menggunakan jalur tol menuju Soreang, kita akan melihat perbandingan ketika kita menuju Soreang.
Tapi tanpa menggunakan jalur bebas hambatan atau jalur biasa.
Jalan Raya Kopo Soreang ini memiliki panjang 11 km saja.
Namun pada hari kerja biasanya kemacetan sering terjadi sehingga waktu tempuh mencapai 2 jam.
Di sepanjang jalan ini.
Ada puluhan persimpangan kecil menuju area pemukiman.
Serta belasan titik kemacetan di dekat pasar, sekolah, dan kawasan industri.
Dengan 18.000 kendaraan per jam.
Kecepatan tempuh rata-rata 7,4 km per jam.
Jalur Kopo Soreang mendapat predikat sebagai jalur arteri terburuk di Kabupaten Bandung.
Ada selisih waktu yang tercatat ketika tadi menggunakan jalur tol ataupun jalur via non-tol menuju Soreang.

Kabupaten Bandung ini merupakan daerah dengan potensi wisata dan ekonomi yang baik.
Maka dari itu, infrastruktur seperti jalur bebas hambatan ini sangat membantu masyarakat, terutama Kabupaten Bandung dan sekitarnya.
Artami Maditya, Kabupaten Bandung.